Seorang pria ditemukan tewas di dalam toren air tetangganya pada Senin lalu.
Korban yang disebut bandar narkoba ini sebelumnya bersembunyi dalam toren untuk menghindari kejaran polisi.
Pemilik toren menceritakan kronologi penemuan jenazah kepada jurnalis Kompas TV Malaika Keridaman dan juru kamera Wandi Jensen berikut ini.
Pemilik toren di mana jasad Devi Karmawan ditemukan.
Untuk mengetahui kronologi penemuan jasad lebih lanjut, saat ini saya sudah bersama dengan Bapak Sutrisno, pemilik toren di mana jasad Devi Karmawan ditemukan.
Pak, bisa diceritakan kronologi dan juga kronologi penemuan jasad lebih lanjut?
Kemarin berawal dari kecurigaan istri saya, ngeluh.
Terus saya bilang sama istri saya, oh ini biasa kan udah mulai masuk musim kering.
Saya bilang, itu aja lah dikuras torennya.
Saya bilang kan belum lama dikuras torennya.
Terus hari Senin pagi itu mulai bau.
Airnya itu keruh, berbusa, teksturnya itu agak licin dan pasti masih keruh.
Bapak kenal nggak sih Pak sama jenazah?
Kenal, cuman sekedar kenal aja.
Karena kalau ketemu itu pasti dia itu almarhum selalu nyapa, negur.
Kalau untuk keseharian almarhum gitu, Bapak apakah mengetahui kesehariannya mungkin seperti apa?
Karena kan dari pagi sampai sore saya kerja, jadi keseharian almarhum saya nggak tahu.
Oke, kalau untuk jalur evakuasinya seperti apa, Pak?
Ya, ini bisa saya lihat sekitar 12 meter ya Pak.
Meter dari tempat saya, dari rumah sampai ke jalur evakuasi jenazah kemarin.
Dan memang diselingi dengan dua rumah ya Pak?
Betul, di sana tuh Mbak, paling ujung ada toren, sebelahnya itu kan ada apa namanya? Ada papan.
Lah itu masuk ke kiri, kan ada police line itu.
Itu sebelah kiri masuk ke dalam kurang lebih 6 meteran, 6 sampai 7 meter.
Kalau untuk torennya sendiri yang ditemukan jasad Devi Karmawan,
Apakah sebesar toren yang ada di situ, Pak?
Lebih besar ukurannya kan 800 liter.
Baik, terima kasih Bapak Sutrisno, mohon maaf mengganggu waktunya.
Saudara, sampai saat ini Ibu Darmayanti, ibu dari Devi Karmawan,
Masih merasa ada kejanggalan terkait kematian anaknya.
Karena ia mengungkapkan sempat menemukan luka cekikan di dalam tubuh atau di tubuh korban.
Juga menambahkan bahwa kematian anaknya ini terlihat janggal atau bisa dikatakan janggal.
Karena anaknya terbilang tidak mempunyai musuh dan juga terlihat baik di lingkungannya.
Namun Kepala Rumah Sakit Polri Kramat Jati Jakarta Timur Brigjen Pol Haryanto.
Mengungkapkan bahwa hasil otopsi menyebut Devi Karmawan itu tewas tenggelam.
Berdasarkan temuan adanya air di dalam paru-paru jenazah.
Urin jenazah dan hasilnya jenazah Devi dikatakan positif mengandung narkotika jenis sabu, ekstasi dan juga ganja.
Karena temuan tersebut, tim dokter forensik RS Polri telah menyerahkan kasus ini dan berkas-berkas hasil autopsi.
Ke pihak penyidik untuk proses penyelidikan ataupun penyidikan lebih lanjut.
Saat ini jenazah Devi sudah dimakamkan tidak jauh dari rumah keluarga pada Senin sore.
Maaf, maksud saya pada Selasa malam lalu.